Tim sukses pasangan Agus Harimurti Silviana Murni mengaku siap bertarung untuk meraih dukungan suara warga Jakarta dalam Pilgub Februari 2017 mendatang.
Menurut tim sukses Agus Silvi, salah satu bentuk usaha mengumpulkan dukungan adalah dengan turun ke lapangan untuk menyapa dan mendengarkan keluhan warga hingga ke pelosok Jakarta.
Tim sukses juga optimistis Agus Silvi akan mendulang banyak dukungan suara di empat wilayah Jakarta, namun pihak tim sukses mengaku akan lebih banyak menggarap wilayah Jakarta Timur.
Seluruh wilayah menurut kami sangat merata dukungan masyarakat. Tapi memang dari presentasi penduduk kan Jakarta Timur paling besar. Hampir sekitar 2,5 juta penduduk pemilih.
Jadi memang bukan berarti harus fokus ke sana, tetapi memang intensitas kegiatan kunjungan pasti lebih banyak wilayah Jakarta Timur.
Sementara disinggung soal komunikasi politik Agus yang dinilai belum matang, Vicky membantahnya.
Menurut Vicky, Agus didukung Silviana Murni yang dianggap punya latar belakang birokrat aktif sehingga keduanya bisa saling mengisi.
Kami merasa bahwa ini hal yang menurut kami tidak benar kalau beliau belum matang.
Apalagi dibantu oleh seorang calon wakil gubernur yang menurut kami sangat-sangat matang, Ibu Sylviana Murni, sebagai birokrat murni.
Semua kegiatan kehidupan masyarakat Jakarta, beliau sangat memahami.